Suasana sudah hangat-hangat kuku dan sedang tren ini di kalangan politisi dan parpol.
Setiap ditanya capres dan cawapresnya, jawabannya belum ada arahan Pak Lurah.
Saya sempat mikir, siapa ini Pak Lurah? Sedikit-sedikit kok Pak Lurah.
Belakangan saya tahu yang dimaksud Pak Lurah ternyata saya.
Ya, saya jawab saja, saya bukan lurah, saya adalah Presiden Republik Indonesia.
Ternyata Pak Lurah itu kode.
Tapi perlu saya tegaskan, saya ini bukan ketua umum parpol, bukan ketua umum partai politik.
Bukan juga ketua koalisi partai.
Dan sesuai ketentuan undang-undang, yang menentukan capres dan cawapres itu adalah partai politik.
Dan koalisi partai politik.
Jadi saya ingin mengatakan itu bukan wewenang saya, bukan wewenang Pak Lurah.
Bukan wewenang Pak Lurah sekali lagi.
Walaupun saya paham ini sudah menjadi nasib seorang presiden untuk dijadikan paten-patenan dalam bahasa Jawa.

dijadikan alibi dijadikan tameng
Walau kampanye belum mulai, foto saya banyak dipasang di mana-mana.
Saya ke provinsi A, ada.
Ke kota B, ada.
Ke Kabupaten C.
Sampai ke tikungan-tikungan desa saya lihat, ada juga.
Tapi bukan foto saya sendirian, ada di sebelahnya bareng capres.
Ya, saya kira menurut saya juga enggak apa-apa, boleh-boleh saja.